Peristiwa penembakannya itu direncanakan.
Sudah 5 orang yang kita kenali. Untuk pendalaman selanjutnya tadi.
Kami sampaikan mungkin dalam tahap penyidikan selanjutnya.
Rencanakan. Ini kegiatannya direncanakan. Berarti korban ini sudah jauh-jauh hari menjadi targetnya.
Mereka ya, Komandan. Kalau itu kita sedang dalami, tapi bahwa peristiwa penembakannya itu direncanakan.
Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV,
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.